Ini pancingan nggak dapet-dapet.
Gara-gara pemerasan gue.
mau banget kali ya
Lagian Masnya kenapa bisa sampai sini?
Pulau tempat tinggal saya tenggelam.
Gara-gara setiap tahun air lautnya naik.
Tahun lalu, Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Menyatakan bahwa keadaan laut dunia.
Gletser meleleh dan mengakibatkan
Adanya kenaikan permukaan laut.
Gak main-main loh.
Ini mengancam tenggelamnya pulau-pulau.
Gak usah jauh-jauh.
Bahkan di Jakarta Utara.
Masjid Tua Aduna dan tembok raksasa pembatas laut.
Menjadi saksi bisu bagaimana
Wilayah ibu kota perlahan tenggelam.
Selain itu, ada juga Pulau Lohakara di India.
Yang sudah terendam sejak 2006.
Eksploitasi berlebihan dan sampah laut.
Juga mengancam keanekaragaman hayati.
Yang ada di laut.
Nah, maka dari itu,
Indonesia mengajak negara-negara pulau dan kepulauan.
Untuk bekerja sama mengatasi permasalahan tersebut.
Dengan cara membentuk
Atau ice showroom.
Ice Forum dibentuk di Indonesia.
Melalui Deklarasi Manado.
dan pada sebelas oktober dua ribu dua puluh tiga
Akan dilaksanakan konferensi tingkat tinggi.
Untuk pertama kalinya di Bali.
Mengundang partisipasi pemimpin.
Dari 51 negara pulau dan kepulauan.
Di seluruh dunia.
Fokus utama yang akan dibahas adalah
Mitigasi dan Adaptasi Perubahan Iklim.
Serta penanganan bencana.
Penanganan sampah plastik di laut.
Dan tata kelola maritim yang baik.
Semoga lancar ya.
Yuk, kita mulai dari hal sederhana.
Seperti membuang sampah pada tempatnya.
Untuk kelangsungan kehidupan di masa depan.
Gak mau kan?
Ikan-ikan pada makan sampah.